Aku datang ke sini mau.
Kalau boleh tahu.
Kamu masih menyimpan hati dan berniat untuk kembali sama Robi.
Karena jujur aja, Rum.
Meskipun aku sangat mencintai Robi.
Gado-gado kacang tanah.
Jodoh gak ke mana.
Gak bakal ketuker.
Udah ada garisnya tuh.
Kalau lo butuh ketenangan diri.
Buat nyegerin otak nih.
Rum di sini aja deh.
Pintu rumah gue tuh 24 jam buat lo.
Kapan aja lo mau datang terserah.
Gue sambut sama tangan terbuka.
Semua sudah siap.
Silakan berangkat, Bapak Pendekar.
Hati-hati jalan ya.
Ngobrolnya sama Babe nih.
Besok-besok datangnya lamaan dikit dong.
Ya namanya juga.
Ada masalah penting.
Sebenarnya gue masih betah di sini.
Gue masih kangen sama si Rumana.
Makanya gue pesen sama lo ya.

tenang aja be ya
Terutama soal jodohnya ya.
Gue gak mau denger.
Dia nangis gara-gara lo maksain jodohnya dia.
Masalah kesehatan lo.
Gue gak yakin kalau lo udah sehat.
Ayah sekarang udah mulai baik kok.
Tenang aja babe ya di sono ya.
Mau berangkat kan nih?
Sabar kenapa sih?
Kasian supir taksinya, Be.
Masa seharian di sini?
Kan dia kudu ngejar setoran juga.
Benar juga sih lo.
Kalau bisa sih, Be.
Babe biar di sini.
Jadi rame nih rumah.
Pindah aja pindah.
Ya, soal itu ntar gue pikirin, Mut.
Sebenarnya sih emang enakan gue pindah ke sini ya.
Ntar gue bawa tuh kucing kucing gue kemari.
Dan gue juga seneng sama lo.
ya tuhan ya
Memune nggak.
Kayaknya kita terbebas.
Sebenarnya babe gue tuh.
Cuman dia galak.
Itu yang bikin gue jadi empet.
Betul tuh Mi.
Abah juga kan sok nurut.
Mesti menghargai Umi.
Seperti abah ini.
Engkong Abah juga dulu jagoan, Mi.
Pendekar apa ikan sapu-sapu?
Iya, siapa yang ikut?
Ngasih tahu.
Kalau ikan sapu-sapu tuh.
Nggak bisa lihat akuarium.
Buahnya mau makan lumut.

Maimunah sakitnya.
Belum baik bener. Ya udah, kalau gitu Babe balik ke sono. Gua berani kok pulang sendiri. Ya, ntar tengah jalan juga lo nangis, nggak ada gua kesepian. Ya kagak lah, Be. Udah, Babe itu di sono barang sebulan atau 3 bulan.
Iya sih, tadi si Maimunah juga bilang gitu.
Dia tuh masih kangen sama kita.
Yuk kita balik lagi yuk, berdua yuk.
Gimana sih, Be? Siapa yang ngurusin rumah?
Kebun-kebunnya tuh siapa yang ngurusin?
Bener, lo berani nih pulang sendirian?
Tiba ngebantah kambing aja.
Ke Jasinga pun atau ke Mekah pun.
Kalau ada yang ngongkosin.
Gua juga berani berangkat sendiri.
Sekarang emang gua aki-aki.
Dulu gue pemuda idaman pada zamannya.
Cepetan turun tuh.
Argonya itu jalan terus.
Tapi jangan lupa.
Kalau udah sampai.
Telepon gue ya.
Aduh, ada wanita cantik.
Rere mau ketemu sama Rumana, Cing.
Oh, Rumana ada di dalam.
Rere di sini aja ya.
Lo duduk yang manis di sini.
ada yang nyari tuh
Si cantik Rere.
Ngapain?
Temuin gak ya?
Tapi kalau enggak ditemuin.
Gak sopan dan gak dewasa.
Nolak kedatangan seorang tamu.
tapi dia orang baik
ya elah malah bangong
Aku udah ganggu waktu kamu.
Gak apa-apa Mbak, santai aja.
Jujur, aku datang ke sini mau bicara soal Robi.
Kalau boleh tahu, apa kamu masih menyimpan hati dan berniat untuk kembali sama Robi?
Karena jujur aja, Rum.
Meskipun aku sangat mencintai Robi.
Tapi aku akan merelakan Robi bersama kamu, Rum. Jika kamu masih cinta sama dia.
Kalau kedekatan aku dengan Robi.
Sudah membuat hubungan kamu dengan Robi semakin renggang.
Ini bukan karena Mbak Rere.
Tapi aku merasa bersalah dalam hal ini, Rum.
Aku gak mau menyakiti sesama perempuan.
Kalau kamu masih mencintai Robi.
Walaupun Rum masih sangat mencintai Bang Robi.
Tapi Rum gak tega sama Mbak Rere.
Rum gak mau Mbak Rere kecewa kalau harus kehilangan Bang Robi.
Hanya karena demi menjaga perasaan Rum.
kau itu yang menjaga rumi

Kalau Mbak Rere itu emang bener-bener mau tahu.
Bang Robi itu sekarang udah digantiin sama Bang Rahmadi di hati Rum.